Kapan aku bisa makan seperti kakakku? Tapi aku
Nggak boleh ngeluh. Ini lebih baik daripada aku tidak makan sama sekali.
Eh, apa-apaan? Enak aja bukan kerjaan dulu diberesin.
Sen, kamu mau ngabisin makanan itu sendiri? Tapi aku masih lapar, Kak. Ya, tapi Sen, yang lebih lapar tuh Del, bukan kamu.
Kamu lihat kan, dia tuh sampai pingsan. Dia tuh nyari uang, tapi dia tuh nggak dikasih makanan sedikit pun sama
Mama. Kamu mau bagi makanan kamu sama Dev? Kalau kamu mau, mana makanan kamu? Ya udah, terserah kakak deh.
Tapi kalau kena marah, kakak tanggung jawab. Tenang aja, Sen. Kali ini pasti nggak bakal ketahuan kok.
Mau ngasih sisa makanan kamu ke Dev ya? Ya, jawab! Enggak kok, Ma, enggak. Justru Roni malah, apa namanya?
Meriksa sisa makanan di tong sampah ya, Mah. Takutnya kan ada sisa makanan tuh. Takutnya dimakan Dev ya, Mah. Bagus. Kamu memang
Mengerti. Kalian berdua memang anak mama. Tidak seperti Dev. Dev itu sama kayak papa kamu, pemalas.
Dan tidak tanggung jawab. Tapi ingat ya kalian berdua ya, kalau sampai ketahuan diam-diam.

Kasih hukuman. Hukumannya lebih berat dari Dev. Ngerti? Ngerti, Ma, ngerti, Ma.
Aku udah gak kuat. Aku lapar sekali. Ya Tuhan, beri aku makan untuk hari ini aja.
Mama membuang sampah.
Pasti masih ada sisanya.
Dev pasti seneng, udah bisa makan. Ya walaupun sisa, tapi kan bersih. Lagian pakai tisu. Iya sih. Tapi aku nggak mau ikut-ikutan.
Walaupun nolongin Dev, sama aja Dev menderita juga.
Pasti kakak membuangnya.

Tapi aku nggak boleh ngeluh.
Ini lebih baik daripada aku tidak makan sama sekali.
Aja bukan kerjaan dulu diberesin, malah makan. Kerja dulu sana.
Kerja dulu sana.

Tapi tiganya aku selesaiin.
Terus mau makan.
Mau lapar kayak mau apa terserah. Kamu nggak boleh makan.
Jemur cepet jemurannya biar cepet kering. Biar mama cepet dapet duit.
Siapa ini? Siapa yang melakukan ini?
Siapa yang berani menyisakan makanan buat Dev?
Enggak kok, Ma, enggak.
Tadi kita makannya udah habis kok.
Tanya aja, Sen. Iya kan, Sen?
Sandy, jawab pertanyaan Mama.
Siapa yang melakukan.
Awas, kalau kamu ketahuan ngebohongin Mama, hukumannya 2 kali lipat.
Apa? Kalian berdua sengaja menyisakan makanan buat Dev?
Kita kasihan sama Dev, Ma. Soalnya Dev juga ikut nyari uang, Ma.
Nggak akan. Tidak akan Mama memaafkan kalian berdua.
Kalian berdua udah berani ngebohongin Mama.
Lama-lama kalian berdua bisa jadi penipu.
Dan jadi anak kurang ajar seperti Dev.
Habisin. Jangan sampai tersisa.
Tapi itu kan kotor, mah.
Iya, Mah. Roni juga nggak mau makan makanan yang udah kotor, Mah.
Eh, anak kurang ajar. Berani ngebantah ya.
Mama nggak mau tahu, harus dimakan. Cepat!
Gak mau ah.
Nggak mau, Ma.
Gak mau, Ma.
Oh, nggak mau makan?
Hah, rasa kamu juga.
Ingat deh kalian berdua ya.
Kalau ketahuan lagi ngebohongin dan ngasih makan ke Dev.
Gak bakalan selamat.
Uang 100.000.
Aku bisa beli makanan dengan uang ini.
Aku nggak akan kelaparan lagi selama seminggu.
Tapi kalau mama tahu aku main uang,
Pasti aku dihukum lebih berat.
Aku kasih tahu mama apa enggak?
Kecil udah jadi penipu.
Dasar anak kurang ajar kamu tuh ya.
Diam-diam kamu tuh punya uang yang ngasih tau ke mama.
Biar nggak ketahuan ya kalau kamu punya uang.
Hah? Biar Mama nggak tahu begitu maksudnya?
Ma, itu kan uang. Ih.
Lain kali kalau punya uang langsung kasih ke mama.
Jangan diam-diam kayak begitu.
Mama rendam kamu nih.
Kalau ditanya ini jangan langsung ngejawab begitu.
Dasar, mau dihukum kamu tuh.
Jadi anak tuh harus jujur dan patuh.
Dengerin apa kata orang tua.
Tadi saku-saku dipakein ini dicek dulu nggak?
Lain kali sebelum dicuci dicek dulu.
Dilihat ada barang atau uang apa tidak.
Kalau ada langsung kasih ke Mama, ya.
Jangan jadi maling.
Sekalian dicek, ya.
Tidak menemukan uang Ibu, tapi kalaupun saya menemukan.
Pernah nyimpen uang di dompet.
Bu Mimin, saya ini orangnya paling jujur loh.